selamat malam rifana selamat malam pak andi sarmesan dan selamat malam pak pulau guberan
Kita akan membahasnya dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio. Melalui sambungan telepon sudah ada juru bicara Mahkamah Agung, Pak Andi Samsan Nganro. Selamat malam, Pak Andi. Selamat malam. Ya, dan sementara dari sambungan Zoom sudah ada Pak Nurul Ghufron, Komisioner KPK. Selamat malam, Pak Gufron. Selamat malam, Mbak. Dan ada Mas Tama Langkun, Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring.
Peradilan ICW. Selamat malam, Mas Tama. Selamat malam Rifana, selamat malam Pak Andi Samsan, dan selamat malam Pak Gufron. Oke, saya mau langsung saja ke Pak Andi. Pak Andi, ini banyak yang mengapresiasi keputusan dari MA yang menerbitkan MA setelah 2 tahun ada tarik ulur dan berjuang.
Akhirnya Perma nomor 1 tahun 2020 sudah bisa terbit sebagai pedoman para hakim dalam memberikan putusan dalam kasus-kasus korupsi.
Tapi banyak juga pertanyaan Pak Andi, apakah MA yakin dengan perma ini?
Disparitas hukuman ataupun disparitas putusan.
Hakim ini akan bisa teratasi, Pak Andi?
Salah satu target kita yaitu untuk menjawab persoalan disparitas pemidanaan dalam perkara tindak pidana korupsi.
Khususnya yang berkaitan dengan pasal 2 dan pasal 3 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi ini.
Oke, pasal 2 dan juga pasal 3 ini hanya mengatur soal kerugian negara.
Sementara banyak masukan.
Kenapa kemudian
Tidak juga ataupun tidak dibuat untuk pasal pasal seperti suap dan juga gratifikasi.
Padahal banyak juga pasal pasal kasus-kasus yang penyuapan dan juga gratifikasi yang membutuhkan pedoman dari majelis hakim untuk bisa memberikan hukuman begitu.
Memberikan vonis, Pak Andi.
Idealnya memang harus diperlukan pedoman pemidanaan dalam semua tindak pidana yang ada di dalam undang-undang tindak pidana korupsi.
Jadi lahirnya Perma yang berkaitan dengan pasal 2 dan pasal 3 ini dilatar belakangi adanya penelitian.
Penelitian dari MAPI, kurang lebih 600 buah perkara yang diteliti itu ternyata memunculkan disparitas ya, pemidanaan dalam kaitan dengan perkara yang punya karakter yang serupa.
Nah, ternyata putusannya memberikan apa namanya.
Disparitas yang mencolok begitu.
Nah, sehingga apa namanya, Mahkamah Agung bekerja sama dengan MAPI ya mengatasi bagaimana menghindari supaya jangan ada disparitas seperti yang menonjol.
Di dalam undang-undang tindak pidana korupsi memang bukan hanya tindak pidana korupsi yang berkaitan dengan kerugian keuangan negara.
Sebagaimana diatur di dalam pasal 2, pasal 3.
Ada pasal-pasal lain yang juga mengatur.
Seperti suap, pemerasan dalam jabatan dan lain-lain.
Nah, itu memang ya mudah-mudahan pada kesempatan lain ya itu kita bisa produk lagi Perma untuk menjawab masalah-masalah yang dimaksud.
Oke, artinya berarti berdasarkan temuan ataupun penelitian dari Maki bahwa ada 602 perkara yang memunculkan disparitas putusan.
Evaluasi internal dari Mahkamah Agung juga menemukan fakta yang sama?
Memang ada disparitas.
Yang cukup jauh begitu pada vonis-vonis majelis hakim untuk kasus-kasus korupsi.
Artinya ini memang berbicara mengenai pedoman pempidanaan memang sejak lama.
Bahkan tahun 1980-an itu sudah menjadi diskusi di lingkungan Mahkamah Agung.
Nah, bagaimana supaya menjatuhkan putusan itu tidak menimbulkan disparitas.
Sebab dengan adanya disparitas yang mencolok ini.
Bisa memunculkan ketidakadilan.
Artinya terhadap perkara yang sama bisa menimbulkan pidana yang berbeda.
Lagi-lagi supaya ada pegangan bagi para hakim itu ada parameter ya untuk menentukan berat ringannya pidana itu.
Ada parameter itu misalnya ya dari jumlah kerugian keuangan negara yang ditimbulkan.
Kadar kesalahan atau tingkatan kesalahan dari.
Dari terdakwa itu, apa dia memang sejauh mana perannya terjadinya tindak pidana itu.
Kemudian dampak, lagi-lagi apakah terdakwa ini memperoleh keuntungan, memperoleh bagian misalnya.
Apa namanya, bagian daripada tindak pidana itu, seperti katakanlah dalam praktik itu dia menerima fee, begitu. Oke.
Kita akan tanya nanti kepada KPK apakah keputusan menerbitkan perma ini dari Mahkamah Agung.
Merupakan keputusan yang progresif.
Dan bisa menjadi kemudian membantu KPK untuk bisa menjerat lebih tinggi untuk vonis-vonis.
Dan juga tuntutan kita akan tanya nanti kepada Komisioner KPK Nurul Gufron dan juga kepada Mas Tama dari ICW.
segera kembali usai jeda
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Andi Samsan Nganro, jurubicara Mahkamah Agung, kemudian ada Mas Tama Langkun,
Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW. Kemudian ada Pak Nurul Gufron.
Saya mau langsung ke Pak Gufron.
Pak Gufron, apakah KPK menilai kebijakan ataupun keputusan MA menerbitkan perma ini
Sebagai langkah yang progresif.
Harapan baru bagi KPK untuk bisa menjerat ataupun memberikan tuntutan-tuntutan yang jauh lebih tinggi kepada para terdakwa korupsi?
KPK sangat mengapresiasi dan artinya mendukung langkah maju yang dilakukan oleh Mahkamah Agung untuk menghindari adanya disparitas antara kasus yang satu dengan yang lain.
Ini adalah langkah maju. Walaupun katanya Pak Samson Ngamgo tadi, sebagaimana disampaikan, ini masih fokus pada pasal 2 dan pasal 3.
Artinya mungkin yang dipandang menimbulkan disparitas agak tinggi itu yang utama pada pasal 2 ayat 1 dan pasal 3.
Itu sekali lagi KPK sangat mengapresiasi sebagai langkah untuk memberikan keadilan.
Sehingga masyarakat ataupun publik dan warga negara itu memiliki tingkat prediksi yang jelas bahwa seseorang itu melakukan korupsi, kemudian dia skalanya merugikan berapa, kemudian juga dampaknya skalanya skala nasional, provinsi, ataupun kabupaten.
Juga itikat baik untuk mengaku ataupun bahkan mengembalikan semuanya diapresiasi.
Itu adalah.
Langkah maju sehingga KPK sangat apresiatif terhadap langkah maju dari Mahkamah Agung ini.
Oke, Pak Gufron, ini kan perma berlaku bagi majelis hakim yang akan memberikan putusan ya.
Apa langkah kemudian dari internal KPK untuk menyelaraskan nantinya di persidangan-persidangan?
Karena kalau misalnya sudah ada perma, kemudian diikuti oleh para majelis hakim, tapi kalau dari JPU atau Jaksa Penuntut Umum KPK juga tidak menyelaraskan dengan memberikan tuntutan yang sesuai dengan kategori di perma ini tidak akan berguna, Pak.
KPK sebenarnya berdiskusi panjang dengan Mahkamah Agung dan juga Kejaksaan Agung.
Sehingga perlu dipahami bahwa disparitas itu tidak hanya di tangan hakim, tapi juga tergantung kepada tuntutan dari jaksa penuntut umum baik di KPK maupun Kejaksaan Agung.
Oleh karena itu sesungguhnya kami sudah berdiskusi panjang, materi-materi yang diatur juga KPK sangat mengikuti.
Karena itu KPK memang saat ini sudah juga menyiapkan pedoman penuntutan.
Sehingga yang relatif linier dengan apa yang diatur.
Tetapi yang diatur di KPK pedoman penuntutan materinya berkaitan dengan semua tindak pidana korupsi, baik pasal 2 ayat 1, pasal 3, sampai pasal 24 tindak pidana yang berkaitan dengan Tipikor.
Mas Tama, dari ICW.
Ikut mengapresiasi kalau saya lihat pendapat Anda dan juga teman-teman di beberapa media mengapresiasi.
Tapi ada catatan pasti dari ICW soal penerbitan perma ini.
Kalau tadi KPK Pak Gufron menilai ini langkah yang maju dan KPK di internal sedang mempersiapkan pedoman penuntutan sebagai langkah untuk menyelaraskan dengan perma ini.
Betul sekali, Rifana.
Tentu saja hal pertama yang ingin saya sampaikan adalah kita mengapresiasi langkah yang diambil oleh Mahkamah Agung.
Karena kalau kita bicara soal disparitas dalam pemidaan perkara tindak pidana korupsi, ini bukan hanya menjadi isu nasional.
Tetapi juga menjadi isu dunia.
Karena inkonsistensi putusan, salah satu disparitas dalam putusan pengadilan tindak pidana korupsi, itu menjadi review dari UNCIC.
Jadi kita kemudian di-review salah satu catatannya dari sekian banyak catatan adalah soal disparitas yang intinya sebetulnya pada inkonsistensi dalam putusan.
Jadi tentu saja kita sambut baik.
Apa yang dilakukan oleh Mahkamah Agung.
Kemudian saya mau melihat hal yang lebih besar.
Apakah kemudian ketika Mahkamah Agung sudah menerbitkan perma, kemudian ini menjadi salah satu jalan keluar?
Menurut saya tentu saja ini harus berlanjut.
Karena kalau tadi kita bicara soal disparitas, ini tidak hanya terletak pada putusan pengadilan saja.
Tetapi ada penuntutan di sana dan kemudian juga ada undang undangnya.
Jadi masih ada dua aspek lagi yang perlu dikejar.
Sekaligus kita juga masih harus melihat.
Ini bukan hanya soal pasal pasal yang berhubungan dengan kerugian negara.
Kita melakukan penelitian terkait terhadap 1.019 putusan pengadilan tindak pidana korupsi.
Jadi ICW setiap tahun kita selalu cek putusan pengadilan tindak pidana korupsi.
Tidak hanya ada pasal kerugian negara, tapi juga ada pasal yang berhubungan dengan suap.
Saya mau ambil contoh.
Ada putusan tahun 2019 di PN Surabaya.
Itu pelakunya sama-sama sekretaris desa.
Kemudian yang satu itu nilai suapnya itu 240 juta.
Yang satu perkara 30 juta, tapi sama-sama 1 tahun.
Ini kan tentu saja akan jadi pertanyaan.
Perkara lagi diperbandingkan, nilainya jauh, tapi sanksinya kok sama-sama 1 tahun.
Jadi apa bedanya suap 30 juta dengan suap 245 juta?
Jadi ini menjadi fakta-fakta yang terus.
Muncul dalam putusan pengadilan.
Artinya ke depan kita juga masih terus harus berbenah diri dan mengupdate dan memperbaharui begitu.
Soal progresif, upaya-upaya progresif yang sudah dilakukan.
Poin lainnya Mbak, kita juga harus melihat dalam konteks upaya penuntutan.
Terkait dengan hal ini kan juga kita harus melihat di KPK misalnya.
Saya mau ambil contoh.
Dari KPK berdiri sampai dengan tahun 2018 itu saya mencatat sekitar 104 putusan terkait dengan kepala desa.
Kepala daerah, sorry.

Itu ada 59 yang dicabut hak politiknya.
Yang tidak dicabut, ada 27 yang dicabut.
Kan jadi pertanyaan, sama-sama kepala daerah.
Kenapa hanya sedikit yang dicabut dan banyak yang nggak dicabut?
Kan juga itu berarti ada disparitas dalam menuntut.
Jadi aspeknya dalam bayangan saya bukan hanya soal pasal.
Bukan hanya soal apa namanya kerugiannya.
Tapi juga bicara soal bagaimana prosedural dalam penuntutan itu sendiri.
Saya mau tanya ke Pak Gufron.
Tadi sudah disebutkan oleh Mas Tama bahwa ini bukan hanya berhenti di Permas saja.
Soal inkonsistensi putusan sebelum sebelumnya.
Tapi masih harus ada berlanjut prosesnya seperti undang-undang dan juga penuntutan.
Bahwa ada disparitas juga di penuntutan yang dilakukan oleh jpu jpu.
Terutama untuk yang tadi kasus kasus korupsi yang ditangani oleh KPK.
Bagaimana jawaban dari KPK, Pak Gufron?
Kami memahami itu.
Dan karenanya sebagaimana disampaikan.
Disparitas itu bukan hanya
Produk dari hakim.
Hakim memang memutus.
Tetapi juga diproduksi oleh tuntutan yang beragam.
Karena memang tidak ada standarnya.
Jadi karena fakta bahwa yang disampaikan oleh Mas Tama.
Itu bukan hanya di tindak pidana korupsi.
Tetapi di tidak pidana apa pun.
Dan diskusi tentang disparitas.
Ya, saya sepakat sebagaimana disampaikan Pak Andi Samsan.
Itu sesungguhnya berlaku di tindak pidana apa pun.
Sejak saya masih kuliah tahun 88.
Ya itu sudah menjadi diskusi.
Bagaimana kemudian kita meng-create.
Rumusan tindak pidana.
Dalam menentukan pemidanaan.
Itu kemudian menjadi diskusi.
Maka kemudian kita keluar dari sistem yang pidana maksimal.
Kemudian merubah ke pidana minimum khusus ya.
Itu adalah contoh contoh dan juga upaya.

Sudah diakui oleh KPK bahwa memang ada yang sedang mereka.
Siapkan begitu di internal soal pedoman penuntutan. Tapi kalau kita lihat bahwa Perma ini kan di bawah undang-undang ya Pak ya. Apakah kemudian
Sifatnya mengikat, Pak, bagi para majelis hakim? Ya begini, dalam rangka menerapkan undang-undang Tipikor itu sebagaimana yang diharapkan, sebagaimana mestinya, sebagaimana maksud pembuat undang-undang, nah, maka salah satu sarana
Itu adalah ya dengan membuat pedoman pemidanaan ini ya untuk itu tadi untuk apa namanya.
Menerapkan keadilan yang proporsional, kemudian mengejantahkan maksud daripada pembuat undang-undang. Sehingga Perma ini dapat dikatakan sebagai bagian, sebagai pelaksanaan daripada hukum undang-undang acara pidana.
Sehingga tentunya masuk di dalam kategori hukum memaksa.
Artinya hukum yang mengikat begitu.
Oke, artinya permanya ini adalah hukum yang mengikat.
Tapi apakah ini.
Iya Pak, silakan Pak.
Maksud saya begini.
Perma ini di.
Pedoman di dalam.
Melaksanakan tugas peradilan.
Nah, jadi dia merupakan.
Bagian daripada hukum acara.
Ya, bagian daripada.
Hukum acara yang harus dipedomani.
Oleh para hakim tipikor.
Yang menangani perkara begitu.
Oke, sebagai bagian dari hukum acara.
Yang menjadi pedoman bagi para majelis hakim.
Tapi apakah ini akan mempengaruhi independensi hakim?
Karena ada pendapat dari hakim-hakim.
Pada saat mereka.
Vonis ataupun putusan.
Itu ada independensi hakim.
Yang tidak bisa dipengaruhi oleh.
Ada yang berpendapat begitu.
Bahwa dengan adanya pedoman ini.
Tidak mengurangi independensi hakim.
Tidak mengurangi kemandirian hakim.
Di dalam memutus perkara.
Dengan sanksi maksimal.
Di mana seharusnya hakim.
Pidana dari rentan ini tadi.
Justru dengan adanya parameter ini.
Itu malah lebih memudahkan.
Kemandirian atau independensi.
Di dalam memutus perkara.
Pak Andi, ada sanksinya tidak?
Jika hakim kemudian tidak mengikuti.
Tetapi karena ini merupakan bagian daripada.
Di dalam menerapkan hukum.
Hakim yudifaksi.
Menyalahi atau menyimpangi dari pedoman ini.
Boleh jadi hakim kasasi.
Menyatakan bahwa ini salah menerapkan hukum.
Atau tidak menerapkan hukum.
Atau maksud saya menerapkan hukum.
Tetapi tidak sebagaimana mestinya.
Bisa saja dibatalkan oleh.
Kasasi karena tidak menerapkan hukum begitu.
Kalau menurut Pak Andi.
Perma ini mengikat sebagai bagian dari hukum acara.
Tadi tidak akan berpengaruh pada independensi hakim.
Dan tidak ada sanksinya.
Tapi ini bisa menjadi perbandingan.
Nanti kalau misalnya.
Putusannya kemudian naik ke.
Kasasi begitu ya.
Anda melihatnya ini akan ditaati?
Akan lebih berpegang pada independensinya masing-masing.
Tidak diatur dalam undang-undang begitu, Mas.
Peraturan Mahkamah Agung.
Ini menjadi pedoman.
Yang harus dipatuhi.
Menyidangkan perkara tindak pidana korupsi.
Nah, tadi apa yang kemudian
Pak Andi sampaikan.
Kita harus juga melihat ini sebagai sebuah manfaat.
Ketika misalnya ada hakim.
Yang kemudian tidak mengikuti.
Pernyataan dari Pak Andi.
Hakim di tingkat.
Dia bisa melakukan koreksi.
Atau membatalkan bahkan tadi.
Nah, saya juga mungkin mau ambil dari sisi yang lainnya.
Kita bisa jadi bahan diskusi.
Dengan Badan Pengawasan Mahkamah Agung.
Ini menjadi satu hal.
Yang harus ditaati.
Begitu ada penyimpangan.
Atau tidak semestinya.
Badan Pengawasan Mahkamah Agung.
Untuk merespon hal ini.
Jadi menurut saya.
Tentu kita harus.
Atau upaya serius.
Dari Mahkamah Agung.
Itu betul-betul bisa.
Di tahun depan.
Mungkin kita akan sama-sama evaluasi ya.
Hakim yang kemudian.
Mana yang kemudian tidak.
Tentu harus menjadi.
Kepada Mahkamah Agung.
begitu mbak rifana
Nanti kita akan tanya.
Kepada tiga narasumber.
Sebetulnya perma ini.
Membuat para koruptor.
Untuk melakukan tindak pidana korupsi.
Kemudian banyak yang mempertanyakan.
Di Perma ini.
1 sampai 25 miliar.
Kepada para narasumber.
Usai jeda CNN Indonesia.
Tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami.
Dan kita akan lanjutkan.
Dengan para narasumber.
Melalui sambungan telepon.
Sementara dari sambungan Zoom.
Ada Pak Nurul Gufron.
Dan Mas Tama Langkun.
Ke Pak Andi.
Ini kalau kita lihat.
Dari isi permanya.
Yang dibagi ke dalam 5 kategori.
Itu kemudian mendapatkan.
Dari sejumlah aktivis.
Kemudian MA mengategorikan.
Untuk kategori sedang.
Di 1 sampai 25 miliar rupiah.
Apa pertimbangannya, Pak?
Salah satu bagian.
Penentuan berat ringannya pidana.
Ya tentu juga.
Kita harus melihat.
Kerugian keuangan negara.
kerugian keuangan negara
dari terdakwa itu
ini juga salah satu
Rasa keadilan juga.
Paling berat itu.
Dan lain sebagainya.
Sebagai salah satu.
Pemidanaan itu sendiri.
Saya mau ke
Untuk kategori sedang.
1 sampai 25 miliar itu.
Dan selama ini.
kalau kita lihat
Tuntutan dari KPK.
1 sampai 25 miliar.
Hukum itu adalah.
Dalam hal ini.
Konsensus. Konsensus menetapkan bahwa.
Mau diperinci lagi misalnya.
Kategorinya jangan 5 sampai 100.
Dari 10 juta sampai 100 juta,
Juta sampai.
Triliunan itu semakin akan bagus.
Tapi akan semakin.
Kebebasan hakim. Nah, ini
Rentangnya. Jadi guideline.
Antara kebebasan hakim.
Tetapi juga menjaga.
Agar kebebasan hakim itu.
Tetap dijaga supaya tidak.
Kemudian terjadi disparitas.
Itu adalah konsensus. Itu yang perlu dipahami.
Kalau mengkritik angka-angka.
Semuanya pasti juga.
Ketika dipertanyakan kepada yang mengkritik.
Coba mau dikategorikan berapa?
Tetap akan mendapatkan.
Kritik-kritik yang tidak juga.
Mengkritiknya juga tidak jelas sebenarnya.
Oleh karena itu sekali lagi.
Sebagai sebuah konsensus untuk.
Kesetimbangan supaya tidak ada.
Kejauhan disparitas. Itu yang dipahami.
Kami memahami konsepnya.
Pak Gufron, artinya dengan adanya kategori paling berat.
Kerugian negara lebih dari 100 miliar.
Terdakwanya akan dihukum.
Maksimal seumur hidup itu KPK akan.
Dalam tuntutan kasus-kasus korupsi yang sedang
di mana terdakwanya akan dihukum maksimal seumur hidup itu kpk akan menerapkannya menelaraskannya dalam tuntutan kasus kasus korupsi yang sedang ditangani
sekali lagi kpk sedang juga
Pedoman penuntutan.
Yang tentu pedoman penuntutan itu.
Kami akan upayakan selaras.
Dengan apa yang di.
Dibuat oleh Mahkamah Agung dengan perma.
Sekali lagi jangan hanya.
Dan bukan hanya sebagaimana di Perma ini.
Juga bukan hanya ukurannya.
Adalah ukuran kerugian negara. Tapi
Juga dampaknya. Dampak itu ada skala.
Skala kabupaten atau.
Lokal, bahkan juga tingkat kesalahannya.
Kesalahan itu maksudnya apa?
Apakah dia deder, artinya pelaku utama?
Atau apakah operator?
Ataukah dia hanya pembantu. Itu semua ada.
Ada indeks atau.
Derajat yang mempengaruhi.
Oke, saya mau tanya ke Mas Tama.
Mas Tama, kalau menurut Pak Gufron tadi.
Ini adalah konsensus.
Yang sudah disepakati dan KPK.
Sedang menyelaraskan untuk membuat
Pedoman penuntutan sekali lagi.
Karena KPK bukan hanya melihat.
Ke angka kerugiannya saja, tapi juga.
Dampak yang disebabkan dari.
Tindak pidana korupsi tersebut. Tapi kalau Anda lihat.
Dari isi permanya ada 5 kategori.
Itu memang sudah sesuai.
Kalau kita lihat teman-teman Anda.
Mengkritik juga nih bahwa kategori sedang.
satu sampai dua puluh lima miliar
Kalau saya terus terang kan tidak ada soal.
Bicara soal angka ya, di statement mana pun begitu.
Artinya yang kemudian saya coba lihat.
Adalah sebagai sebuah
Perma, tentu ini harus menjadi.
apa ya, pedoman yang.
Nanti akan dipakai oleh hakim. Artinya.
Kriteria yang dipakai pun misalnya.
Ada bicara misalnya.
Terkait dengan dampak yang menurut saya.
Memang itu menjadi variabel-variabel.
Yang harus dipertimbangkan dalam sebuah.
Putusan. Nah, pada titik itu kemudian.
Kita memang dalam posisi yang sepakat. Tapi
Kalau saya kemudian hal krusial.
Lainnya yang kemudian perlu kita soroti.
Misalnya dalam konteks.
Pedoman penuntutannya. Misalnya.
Kita harus juga melihat.
Kita mengevaluasi juga bahwa.
Dalam konteks pedoman penuntutan.
Itu masuk dalam Stranas.
Pencegahan Korupsi. Itu disebutkan.
Artinya Pak Jokowi sudah.
Buat rencana Stranas PK.
Kalau kita baca di milestone.
Dalam pengerjaan Stranas tersebut.
Pedoman penuntutan itu harus sudah.
Terjadi di bulan 12, B12.
Nah, sekarang kalau dihitung
Dari awal.
Sekarang sudah masuk di bulan Agustus.
Artinya apa? Kejaksaan.
Masih punya hutang untuk mengerjakan.
Soal pedoman penuntutan kalau.
Bicara soal rencana pemerintah. Itu satu hal.
Jadi menurut saya kejaksaan juga perlu.
Dilihat. Yang lain tentu saja kita harus
Melihat terkait dengan perkara-perkara.
Yang sudah existing.
Dalam konteks penuntutan, kalau Pak Gufron
Hanya bilang misalnya tadi ada 5 kriteria.
Ditambah lagi, saya juga mau nambah.
Artinya begini, ada perkara-perkara.
Yang menarik menurut saya.
Dalam perkara-perkara yang agak mirip yang dilakukan.
Oleh partai politik ada Nazarudin.
Tapi kenapa yang satu
Dijerat dengan tindak pidana pencucian uang.
Yang satu tidak.
Artinya menjadi sebuah standar dalam penuntutan.
Juga nggak sesuai di KPK.
Ini menjadi sebuah masukan. Padahal.
Kerugiannya sama-sama besar. Kalau kita
Bicara dalam perkaranya Pak Novanto misalnya.
Kerugian negara pun juga triliunan rupiah.
Tapi kenapa pencucian uang tidak dipakai?
Nah, artinya kalau kita merefleksi.
Tentu akan ada banyak sekali masukan.
Kalau pertanyaan hanya kritik, tidak kritik.
Yang terjadi. Tentu kalau kita bicara.
Soal misalnya pengembalian kerugian negara.
Penerapan pencucian uang.
Tujuannya apa? Bukan hanya menghukum orang.
Tapi agar upaya perampasan aset.
Bisa maksimal. Artinya.
Pedoman-pedoman tadi ini juga.
Bertanggung jawab dan KPK.
Itu menjadi lead sector untuk Stranas PK.
Jadi ada tanggung jawab.
Juga di sana buat pedoman.
Baik itu KPK maupun kejaksaan.
Kalau lihat timelinenya itu di B12 sebulan.
Harusnya dia di bulan Januari.
Itu sudah ada uji coba.
Sekarang bulan Agustus, artinya bisa tertunda.
Oke, nanti kita tunggu dari KPK.
Apakah sudah jadi nantinya pedoman penuntutannya?
Tapi terakhir karena waktu kita tidak banyak.
Saya mau ke Pak Andi terlebih dahulu.
Seberapa yakin MA bahwa perma ini
Dapat membuat jera para koruptor.
Pak Andi, singkat saja.
Begini, karena Perma ini.
Dibuat ya bukan tanpa dasar ya.
Jadi itu memang.
Undang-Undang Mahkamah Agung pasal
Kalau tidak salah itu.
Memberi kewenangan kepada Mahkamah Agung untuk.
Membuat peraturan dalam rangka.
Kelancaran dalam rangka kepentingan.
Nah, inilah.
Karena ini merupakan bagian daripada.
Ketentuan yang mengatur penyelenggara peradilan.
Ya tentu kita harus patuhi, harus.
Yang kedua yang saya ingin katakan bahwa.
Pada tatkala.
Kita bahas ya.
Pokja Mahkamah Agung bersama dengan MAPI.
Nah, di samping juga.
Dengar bagaimana pandangan dari.
Dari Kejaksaan Agung.
Dari kalangan akademisi.
Kedua juga bahwa.
Kerugian negara ini juga.
Kita belajar, kita melihat.
Kita meneliti dari
Penanganan perkara-perkara korupsi.
Yang beberapa tahun yang silam itu.
Ya, kita melihat di situ.
Berapa kerugian negara, berapa hukumannya.
Hasil jeripaya dari
Pogja dari Mahkamah Agung untuk.
Di dalam rangka memberi keadilan.
Kontribusi untuk keadilan. Saya mau tanya ke Pak Gufron singkat saja, Pak.
Seberapa yakin KPK
Perma ini dapat membuat jera para
Dan tidak bisa menjawab.
Sebagaimana dipertanyakan oleh Mbak. Jadi.
Perma ini bukan untuk.
Menjawab tidak mau tidak, tetapi menjawab.
Setting atau latar belakang masalah.
Sebagaimana diungkapkan oleh Mas Tama.
Pengurus parpol begini.
Tapi kok dituntut.
Dan dipidana begini sementara yang lain tidak.
Jadi ini adalah dalam rangka.
Supaya disparitas antar putusan.
Itu tidak terjadi.
Jadi apa yang disampaikan
Mas Tama tadi itu setting.
Artinya latar belakang yang melahirkan.
Perma ini termasuk juga KPK.
Itu yang dipahami.
Artinya tujuannya supaya kemudian tidak.
Terlalu jomplang antara kasus satu yang lain.
Walaupun tiap kasus memiliki sifat.
Tetapi supaya juga jaraknya.
Tidak terlalu jauh.
Karena esensi dari peradilan adalah.
Untuk memberikan keadilan.
Salah satu keadilan indikatornya adalah.
Sanksi pidana bagi pelakunya.
Supaya tidak terlalu.
Terima kasih sekali Bapak-bapak, sayang sekali.
Waktu kita sudah habis, kita sudah dapat poinnya.
Bahwa Perma ini sebagai bentuk
Kontribusi keadilan yang diberikan oleh
Mahkamah Agung agar tidak ada.
Jurang yang jauh antara.
Dengan yang lainnya pada kasus-kasus.
Tindak pidana korupsi dan juga.
Tindak pidana lainnya. Terima kasih sekali tiga orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada malam hari ini.
Dan kita akan kembali.
Sesaat lagi, tetap bersama kami.